Apalagi nanti buat mudik juga, terus liburan kan pasti itu membanyak sih pengeluarannya gitu sih.
Dari dia pas juara sama CLS itu loh.
Selama 3 Juli hingga 5 Agustus tahun ini, lebih dari 50.000 orang terjaring razia masker.
Baik, Pak Hermawan, terakhir mungkin tapi singkat.
Jadi di sini tuh kegiatannya bikin batik painting dengan candle wax.
Mereka datang langsung sudah serbu dengan tembakan.
Untuk cara lepasnya bagaimana nih Pak, cara pegangnya?
Saya mau coba Pak, kira-kira bagaimana ininya ya. Bapak pegang. Saya pegang. Jempol usahakan nyampe.
Dan hasil prediksi tersebut nampaknya sesuai dengan beberapa kejadian gempa yang terjadi secara global.
Namun mengingatkan bahwa sensor ini tidak selalu seakurat.
Apalagi di dalam squad PJ dia juga guardnya kan tadi kita udah bahas juga kan.
Saya kira perlu diperhatikan faktor-faktor yang memang menyebabkan perusahaan ini ya berpotensi kolaps dan jangan sampai tutup.
Serta dokumen kendaraan bermotor apabila semuanya masih dalam masa berlaku.
Nah, kita apain? Ini udah bikin ini.
Iya, emang gue lagi ngaco, menurut gue nggak masuk, udah paling bener.
Bagaimana menghadirkan dua pihak yang berkonflik.
Denmark kita kan jajakin juga.
John Lauren tuh jadinya fall out.
Pokoknya bener-bener deket banget, parah.
Iya, jadi ada gue lihat dari Abi ini.
Soalnya dulu kan kita kayak mainnya tang tang kenceng kenceng gitu kan.
Upaya pemerintah untuk mencegah merebaknya penyakit ini sesungguhnya telah dilakukan dengan memulai vaksinasi hewan ternak pada tahun 19.
Ya, ya walaupun gue belum kerja lagi ya.
Saat ini Ferry Irawan selaku terlapor masih dalam status saksi.
Alih-alih harusnya memperbanyak.
Tapi dengan pemaparan Anda tadi seharusnya pemerintah bisa memilah di mana investasi tersebut yang padat karya sehingga tidak hanya terkonsentrasi pada hilirisasi.
Tapi kita cukupan, berkecukupan mungkin bahkan lebih dari cukup gitu ya.
Masih belum layak di pro gitu kan.
Bener-bener cuman apply visa doang sih sebetulnya.
Jadi belum sampai pada produk-produk yang lebih ke end product.
Pertama itu juga yang harus dilakukan.
Mantap. Masa depan Persipura nih Bu berarti Bu.
Enggak, itu pas itu gara-gara ada ini apa, kan waktu itu kita main tanding pertama dengan siapa gitu.
Jadi kami sudah sampaikan hasil audit ini tanggal 18 September yang lalu.
Tapi ini hanya untuk para nakes.
Cara ininya dipakai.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
Tapi teman komunitas kami.
Atau Yayasan Badak Internasional.
Yang kita bisa potret adalah data pada level agregat gitu ya.
Di satu titik ternakan kijing terdapat 100 sampai 150 batang bambu.
Malah bisa ada lebih bisa dijual.
Sebelum bahasa Indonesia resmi menjadi bahasa sidang umum UNESCO.